Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil resmi menetapkan status siaga 1 di wilayah Bandung Raya.
Sebagai buntut lonjakan kasus COVID-19.
Dan untuk mengetahui seperti apa dampak status siaga bagi aktivitas warga,
Telah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani.
Selamat pagi, Mita.
Mita, sebagai konsekuensi penetapan status siaga 1 di wilayah Bandung Raya,
Apa perubahan yang dilakukan Pemprov Jabar dalam penanganan pandemi COVID-19?
Selamat pagi Amel dan juga Lady.
Memang untuk kemarin Gubernur Ridwan Kamil menyampaikan bahwa untuk Bandung Raya.
Sudah memasuki siaga 1 COVID-19.
Hal ini diakibatkan karena dua wilayahnya, yaitu Kabupaten Bandung dan juga Kabupaten Bandung Barat.
Itu pada minggu ini masuk dalam zona merah.
Jadi memang setelah dua wilayah besar di Bandung Raya ini masuk dalam zona merah,
Di mana yang mengakibatkan bed occupancy rate-nya untuk di Bandung Raya itu mencapai 84,19%.
Maka ditetapkanlah untuk Bandung Raya ini sebagai siaga 1 seperti itu.
Dan ada beberapa hal yang disampaikan Gubernur.
Dengan adanya perubahan status untuk di Bandung Raya menjadi siaga 1.
Di antaranya memang untuk perkantoran di Bandung Raya ini hanya 75% yang bekerja dari rumah.
Jadi kembali ke WFH, lalu hanya 25% yang hanya aktif bekerja di kantor. Seperti
Lalu ada larangan juga untuk wisatawan yang akan datang ke Bandung Raya, ini tidak diperbolehkan sampai 7 hari ke depan. Seperti itu.
Lalu untuk Ridwan Kamil sendiri meminta kepada pemerintah pusat agar nanti pada saat Hari Raya Idul Adha itu tidak ada libur panjang kembali.
Karena menurutnya ini adalah dampak dari libur panjang Lebaran pada saat kemarin.
Lalu untuk Ridwan Kamil pun kemarin menyampaikan bahwa untuk Bandung Raya dan juga untuk di wilayah Jawa Barat lain yang memang Bodebek.
Yang memang kasusnya ini besar seperti itu untuk kasus COVID-19.
Ini akhirnya untuk warga yang usia 18 tahun ke atas itu mulai untuk dilakukan vaksinasi. Seperti itu, Amel dan juga Lady.
Untuk saat ini sendiri memang vaksinasi Jawa Barat itu dari sasarannya yang sebesar 6,78 juta ini baru memang 40%.
Di antaranya yang sudah divaksin sebanyak satu kali atau dosis pertama itu sebanyak 2,47 juta.
Lalu yang sudah mendapatkan dua kali vaksin itu sebesar 1,71 juta seperti itu.
Nah, Lady dan juga Amel, yang diinformasikan dari Gubernur Ridwan Kamil bahwa untuk di Bandung Raya itu mencapai 84,9%.
Apabila di Kota Bandung sendiri ini memang saat ini sudah mencapai 89% seperti.
Namun kemarin pemerintah dari Pemkot Bandung itu menyatakan bahwa memang 89% keterisian di rumah sakit sendiri itu memang bukan dari warga Kota Bandung saja seperti itu.
Nah, ini ada beberapa data dari rumah sakit yang saya dapatkan pada awal pekan ini, seperti misalnya di RSKIA.
Dari 100 tempat tidur yang ada, ini sudah 100% terisi.
Lalu untuk data dari Rumah Sakit
Hasan Sadikin Bandung, ini data yang saya dapatkan kemarin, dari 224 kamar itu sudah terisi sebanyak 162 kamar seperti itu.
Nah, lalu untuk Rumah Sakit Hasan Sadikin sendiri menyampaikan bahwa diprediksi ini belum mencapai puncaknya seperti itu.
Sehingga memang Rumah Sakit Hasan Sadikin sendiri itu akan melakukan penambahan dari tempat tidur.
Diakui Rumah Sakit Hasan Sadikin sendiri memang yang menjadi kendala itu bukan dari sarana maupun prasarana.
Namun melainkan kendalanya adalah dari tenaga medis.
Sehingga saat ini Rumah Sakit Hasan Sadikin sendiri sedang melakukan rekrutmen terhadap relawan untuk dijadikan tenaga medis.
Nah, lalu untuk di Bandung sendiri kami kemarin sempat mendatangi.
tempat pemakaman cikadis
Tempat pemakaman Cikadut untuk jenazah dari COVID-19 sendiri biasanya sebelum Lebaran itu yang dimakamkan itu 5 sampai 10 jenazah akibat COVID-19.
Namun setelah Lebaran atau di awal bulan Juni ini itu sudah mencapai 15 sampai 20 yang dimakamkan di TPU Cikadut akibat COVID-19.
Seperti itu, Lady dan juga Amel.
Baik, terima kasih Mita Handayani untuk informasi.